Halo cantik, assalamualaikum.
Itu berarti ya Kang Aceng teh udah ada di hatinya Entin.
Buktinya sampai hafal gayanya Kang Aceng, iya kan?
Kang Aceng mah GR. Semua orang di Ciraos mah apal gaya ngerayu.
Kang Aceng. Masa sih?
udut kamu tetep gak ada kerjaan lain ya
ikutin saya terus
Gara Tatang nih kita harus lewat sini.
Saya berangkat dulu ya, Nin.
Doakan semoga sukses.
Akang langsung ketemu kades stresnya.
Bukan, Nin. Sama tangan kanannya.
Saya jalan dulu ya.
Alhamdulillah panen kusoy.
Permisi Wak Saum, Kang Kusoy.
Aduh, ini teh ada apa lagi di Ciraos?
Saya juga tidak tahu, Pak Saum.
Mobil teh kapan datangnya?
Pin, akang kamu ngamuk-ngamuk di jalanan.
Acing jalan dulu ya, Manya.
Mak, nanti pintunya dikunci aja, Mak.
Ada Tatang.
Ya udah, Mak. Acing jalan ya, Mak.
Eh, bade ka mana?
Kok nggak bawa motor?
Takut ya direbut sama.
terus pak deka
Ya, takut uber-uberan lagi sama Tatang ya.
Jadi orang tuh jangan suuzon.
Saya emang gak takut motor saya diambil sama si Tatang.
Motor saya mah sudah lunas.
Diambil, dijual bisa.
Motor kamu kan masih kredit.
Udah kredit suka macet lagi.
Dijual juga nggak bisa, Ceng. Hahaha.
Mulutnya teh lemes pisan.
Disumpel pakai itu tuh, Mak.
Ribut pergi sana. Jalan ya.
Kum. Kum.
Ke mana?
Ya? Ke mana?
Akum ya? Tolong!
Mau lihat Tatang ngejar cucu.
Tatang teh sekarang udah jadi gelo.
Istighfar, Tang.
Pak.
artang istifar ayudar teman dua
Mata.
Itu berarti ya Kang Aceng teh udah ada di hatinya Entin.
Buktinya sampai hafal gayanya Kang Aceng.
Kang Aceng mah GR.
Semua orang di Ciraos mah apal gaya ngerayunya Kang Aceng.
Pantesan aja nggak ada yang.
Mau sama kamu, Ceng.
Kamu teh nggak ada kerjaan lainnya?
Ikutin saya terus.
Sebenarnya mah saya banyak kerjaan, Ceng.
Cuman karena saya disuruh Mas Suha.
Dan saya juga sayang sama kamu.
Saya ikhlas kok melakukan ini.
Akang teh males lihat mukanya dia.
Saya juga pamit ya.
Kang Dadang kok tumben gak bawa motor?
Takut dia sama Tatang.
Takut motornya diambil lagi, jadi kejar-kejaran lagi.
Babu.
Tatang tidak di.
Tadi di bawah hansip Adun, Kang Akum.
Mungkin mau ke kantor RW.
Jadi tidak ada di sininya.